Sejumlah petani penggarap lahan Sport Center Sumatera Utara.
Terlibat adu mulut dengan polisi saat berunjuk rasa di Jalan Sultan Serdang.
Di sekitar kawasan Sports Center pada Jumat 31 Maret.
Kericuhan terjadi saat pendemo melakukan penutupan jalan.
Puluhan penggarap lahan Sport Center Sumatera Utara.
Yang tergabung dalam kelompok Tani Sejahtera Deli Bersatu.
Memprotes penggusuran yang mereka alami tanpa adanya ganti rugi.
Rumah mereka telah dirobohkan, bahkan tanaman palawija dirusak oleh Satpol PP.
Pengunjuk rasa mengaku digusur di lahan Sport Center seluas 300 hektar tanpa ganti rugi.
Mereka menyebut telah digusur dengan semena-mena oleh pemerintah Provinsi Sumatera Utara.
Yang akan menggunakan kawasan itu untuk venue PON ke-21 pada
2024. Ya, kita akan mengganti rugi.
Ternyata kan sampai detik ini, jam ini, hari ini, bulan ini, tahun ini belum ada, Pak, namanya itu ganti rugi. Maksudnya saya sebagai ketua kelompok tani itu tadi, koordinasilah sama kami.
Argumen lah, dudukan kami sama, Pak.
Jadi anggota pun kan merasa enak, merasa puas, Pak.
Ada berapa banyak petani yang kemarin menggarap di dalam?
Di situ ada sekitar 300, Pak. 300 KK.
Jadi waktu mau diresmikan ini digusur.
Digusur, dihancurkan rumah kami semua, Pak.
Menyikapi tuntutan pendemo,
Gubernur Sumatera Utara Edy Rahmayadi mengatakan,
Pemerintah provinsi telah membeli lahan hak guna usaha PT Perkebunan Nusantara II seluas 300 hektar.
Kawasan itu akan dijadikan arena sport center, wisata dan komersial.
Edi mengatakan tidak peduli meski masyarakat mengadu ke mana pun.
Tidak ada urusan mau dilaporkan, melaporkan ke Tuhan pun tak ada masalah.
Karena ini adalah barang tadi yang seperti saya katakan.
Saudara-saudara saya, kenapa tak bisa berjalan di 2000?
Terus, saya tidak tahu ada apa sama kita sekarang ini.
Itu urusan masyarakatnya.
Kalau memang kalau sudah diganti rugi, pasti mengaku belum pernah diganti rugi.
Sebelum dibeli oleh Pemprov Sumatera Utara pada 2000.
Kawasan Sport Center seluas 300 hektar itu milik PT Perkebunan Nusantara II.
Namun perusahaan perkebunan BUMN itu tidak mengolahnya sehingga digarap oleh masyarakat.
Lahan ini pernah diperselisihkan oleh penggarap dan Pemprov Sumatera Utara hingga ke pengadilan.
Sejumlah warga menuturkan bersedia pindah dengan ganti rugi.
Tetapi sebagian lain hingga kini mengaku belum dapat ganti rugi.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Deli Serdang, Sumatera Utara.